Sementara itu, Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan berpesan kepada Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Untuk menjadi pemimpin bagi seluruh warga Jakarta, bukan hanya untuk sebagian kelompok.
Luhut memastikan proyek reklamasi akan terus dilanjutkan, mengingat kajian teknis sudah selesai dilakukan.
Menurut Luhut, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno sudah dua kali tidak memenuhi undangan Kemenko Kemaritiman.
Untuk berdiskusi terkait proyek reklamasi.
Ya, dari kami sudah selesai bahwa tidak ada alasan untuk tidak diteruskan karena kajian-kajian teknisnya semua sudah dilakukan.
Dan saya sebagai Menko Maritim sudah mencabut moratorium yang dikeluarkan oleh pendahulu saya tanggal 5 Oktober kemarin saya cabut.
Karena itu permintaan dari Gubernur DKI juga.
Tapi di sisi lain janji Pak Anies Sandi itu untuk menghentikan proyek.
Inilah kalian tuh ngapain sih mesti bikin tubruk-tubrukin, kan enggak perlu, enggak ada gunanya. Dia